Sektor industri manajer investasi di Indonesia diperkirakan semakin bertumbuh.
Peluang ini pun dimanfaatkan oleh BRI dengan mengakuisisi PT Danareksa Investment Management.
Hal ini menandakan transformasi dan juga pergantian nama dari PT Danareksa Investment Management.
Menjadi PT BRI Management Investasi atau BRIMI.
Oleh karena itu, peluang berkembang bagi perusahaan yang aktif dalam mendukung industri tersebut.
Seperti PT Danareksa Investment Management semakin besar.
Melihat peluang tersebut, PT Bank Rakyat Indonesia Persero Tbk.
Kemudian pada Desember 2022, Danareksa Investment Management mengawali proses integrasi ke BRI Group.
Hingga pada 6 Juli 2023, secara resmi Danareksa Investment Management bertransformasi.
Dengan mengganti nama menjadi PT BRI Manajemen Investasi.
Atau BRIMI.
Wakil Direktur BRI Catur Budi Harto mengatakan,
BRI MI tetap menjadi manajer investasi bertaraf global yang fokus pada segmen retail.
Dengan melayani nasabah internal maupun eksternal BRI.
Namun tetap mengedepankan layanan secara digital.
Catur menyebut sejak terjadinya integrasi,
Masih terdapat concern yang harus dilakukan oleh BRIMI.
Di antaranya penetrasi lebih dalam ke BRI Group atau captive market.
Baik pekerja, nasabah maupun eksternal.
Dengan cara meningkatkan literasi dan edukasi terkait investasi atau go retail.
Kemudian bersinergi dengan divisi terkait BRI maupun anak perusahaan lainnya.
Sehingga dapat memberikan pelayanan terintegrasi untuk nasabah.
Selain itu, BRIMI diharapkan dapat tumbuh di atas potensi industri.
Catur berharap asset under management tumbuh menjadi 100 triliun.
Sementara itu, pihak Danareksa Investment Management yakin dengan perubahan nama ini.
Menguatkan komitmen Danareksa Investment Management untuk terus berinovasi dan mengikuti perkembangan tren industri.
BRI MI siap memberikan nilai terbaik kepada nasabah, khususnya nasabah retail di Indonesia.